Bahwa mengatakan bahwa dia beruntung tidak berada di koalisi yang lama.
Bahwa dia beruntung tidak berada di koalisi yang lama, bagi kami itu adalah hak prerogatif seorang ketua umum.
Tapi yang jelas buktinya bahwa koalisi yang ada.
PKB, PKS, dan Nasdem itu kursinya naik semua.
Nasdem dan PKB tidak hancur, tidak lebur.
Tetapi kami tetap berada konsisten.
Karena sesungguhnya bagi sebuah partai politik.
Tapi apakah kita bisa dan mampu?
Bagi kami, kalau pemerintahan tidak sesuai
Dengan apa yang kami cita-citakan.
Bukan sekedar hanya untuk mendapatkan jabatan.
Lalu kami dengan mudahnya merubah.